Sementara kloter 2, calon jamaah haji asal Sumenep dan Pamekasan Madura.
Selasa pagi mulai berangkat menuju Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Pelepasan para jamaah di depan kantor Kementerian Agama ini.
Diiringi tangis haru anggota keluarga.
Pelepasan kloter 2 calon jamaah haji dari Sumenep, Madura.
Di halaman kantor Kementerian Agama Kabupaten Selasa pagi.
Diiringi tangis haru oleh sejumlah keluarga.
Bahkan salah satu jemaah terpaksa harus menggunakan kursi roda.
Dan dipopoh oleh anggota keluarganya saat turun dari mobil.
Sebanyak 9 calon jemaah haji Selasa pagi diberangkatkan.
Menuju Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Mereka akan didampingi petugas haji khusus.
Karena di kloter 2 ini ada jamaah yang dalam kondisi sakit.
Serta berusia lanjut.
Mengawal lansia dan ditugas untuk itu, saya kira ini menjadi khidmah bagi saya pribadi.
Khidmah haji secara pribadi dan khidmah melayani lansia.
Yang punya hajat yang sama, semangat yang sama.
Sementara di Pamekasan, pelepasan calon jemaah haji berlangsung cukup unik.
Petugas kepolisian yang ikut melakukan pengamanan.
Rupanya juga menjadi ojek khusus bagi calon haji.
Yang akan menuju ke Masjid Agung.
Dengan berseragam lengkap dan menggunakan motor.
Para polisi ojek satu persatu mengangkut calon haji.
Yang akan menuju Masjid Agung.
Penutupan jalur arus lalu lintas di sejumlah area kota.
Membuat para calon haji maupun pengantar tidak diizinkan masuk.
Kawasan Masjid Agung.
Dengan menggunakan kendaraan pribadi.
Berapa calon jemaah tadi?
Delapan jemaah, Pak.
8 jemaah. Ya. Mulai jam berapa?
Mulai dari jam 7 tadi.
Saat akan berkumpul ke Masjid Agung.
Salah seorang calon haji yang kesakitan terpaksa dibawa menggunakan becak.
Para calon jemaah haji asal Pamekasan ini selanjutnya akan diberangkatkan.
Menuju Asrama Haji Sukolilo untuk bergabung dengan jamaah haji lainnya.
Dari berbagai daerah di Jawa Timur.